Melalui sambungan telepon sudah ada Penhumas dan Media KBRI Manila, Agus Buana.
Pak Agus, selamat malam.
Selamat malam, Ibu.
Ya, Pak Agus, pantauan kondisi di Manila sendiri sampai dengan malam hari ini.
Terkait dengan topan Kammuri yang menerjang Filipina seperti apa, Pak Agus?
Topan Kammuri yang sudah berlangsung sebenarnya sejak semalam itu.
Hingga saat ini intensitasnya cenderung meningkat.
Dan diperkirakan puncaknya akan mencapai pada menjelang pukul 23 malam ini.
Tadi bagaimana sudah disampaikan oleh CNN bahwa penerbangan di airport.
Sudah diputuskan untuk dihentikan pada hari ini sejak pukul 11 pagi hingga pukul 11 malam.
Dan juga penerbangan yang seharusnya berlangsung tadi pagi.
Penerbangan untuk flight pagi hari.
Itu semua dibatalkan dan digeser, dimajukan menjadi penerbangan malam pukul.
Termasuk pesawat yang ditumpangi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Dan juga oleh Menko, Menteri Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan.
Pak Agus, tadi Anda juga sudah menyampaikan.
Bahwa topan ini sudah melanda sejak hari Senin kemarin.
Dan diperkirakan puncaknya pada pukul 23, pada pukul 11 malam.
Waktu setempat malam hari ini ya, Pak Agus ya.
Sampai dengan malam hari ini, pantauan adakah kondisi bangunan yang rusak di Manila?
Atau seperti apa? Pantauannya seperti apa, Pak Agus?
Iya Bu, kalau kita melihat ekor dari
Putaran atau pusaran dari typhoon ini.
Memang kebetulan pusatnya bukan berada di wilayah Filipina.
Tapi yang seperti tadi diberitakan itu berada di daerah Central Luzon.
Termasuk wilayah Naga City sekitar 10 jam penerbangan.
Jalan darat dari kota Manila.
Berdasarkan pantauan kami, Bu, untuk di kota Manila dan sekitarnya,
Belum ditemukan adanya kerusakan.
Akibat topan kali ini.
Namun untuk Naga City, saya mendengar dari masyarakat Indonesia yang berada di sana.
Bahwa sudah ada beberapa kerusakan.
Namun belum pada tahap yang mengkhawatirkan.
Dan yang terpenting bagi kami KBRI Manila.
Adalah memastikan keberadaan warga negara Indonesia.
Yang berada di wilayah Central Luzon termasuk Naga City.
Itu dalam kondisi aman.
Dan tidak terjadi sesuatu apa pun.
Namun demikian kami sudah mengantisipasinya, Bu.
Melalui himbauan yang sudah kami sampaikan melalui WhatsApp.
Dan itu kami kirim kepada seluruh penghubung kami.
Yang ada di beberapa wilayah yang kami perkirakan akan terdampak.
Yang pada intinya kami sampaikan dua hal.
Semalam kami broadcast itu dan kami sampaikan dua hal.
Itu yang pertama.
Kami mengharapkan seluruh warga negara Indonesia.
Untuk tidak melakukan aktivitas yang tidak diperlukan.
Pada saat hari ini mulai pukul 11 pagi sampai pukul 11 malam.
Seandainya ada kegiatan yang tidak dilakukan.
Kita menghimbau agar tetap di tempatnya.
Yang kedua, kami meminta warga negara Indonesia.
Untuk senantiasa mengupdate KBRI dan melaporkan melalui hotline KBRI.
Apabila ada warga negara Indonesia terdampak dari kejadian taufan kali ini.
Oke, dan KBRI atau melalui pihak KBRI.
Masih akan terus mengupdate kepada warga negara Indonesia yang berada di Filipina ya.
Pak Agus, terakhir singkat saja.
Tadi konfirmasi bahwa seluruh warga negara Indonesia yang berada di Naga City.
Dipastikan dalam kondisi aman.
Tidak ada yang terluka satupun.
Tapi kalau kita lihat di Naga City.
Seperti apa electricity, apa listrik terputus.
Kemudian komunikasi juga mungkin agak sedikit susah.
Kalau di Manila apakah kondisi yang sama juga terjadi?
Kebetulan Manila karena berjarak sekitar 10 jam jalan.
Darat ke Naga City itu relatif jauh. Dan.
Alhamdulillah sampai hari ini tidak terdampak.
Baik untuk aliran listrik maupun aliran telepon.
Namun untuk Naga City saya mendengar pemerintah setempat.
Beberapa informasi yang saya baca.
Itu mengambil kebijakan untuk memadamkan sementara.
Memadamkan sementara aliran listrik dan aliran listrik yang ada di sana.
Tujuannya adalah untuk keselamatan.
Dan itu tentunya pemerintah Filipina sudah belajar banyak.
Topan yang terjadi 20 kali dalam tahun 2019.
Kita doakan semoga semua warga negara Indonesia.
Berada di Filipina dalam kondisi baik.
Dalam kondisi selamat.
Terima kasih Pak Agus Buana.
Penhumas dan Media KBRI Manila.
Sudah bergabung melalui sambungan telepon.